Saudara, salah satu yang jadi perdebatan dalam sidang sengketa Pilpres di Mahkamah
Konstitusi kemarin adalah soal kehadiran Menteri Kabinet Indonesia Maju sebagai saksi.
Terkait dengan tudingan kecurangan Pilpres. Awalnya tim hukum Anies Muhaimin yang meminta
Kehadiran empat menteri di pemerintahan Jokowi untuk hadir di sidang sengketa hasil Pilpres.
Tim hukum Amin menilai para menteri ini bisa menjelaskan dugaan penyaluran bansos yang
Tak wajar di masa pemilu. Hal serupa juga diminta oleh Ketua Tim Hukum Ganjar Mahfud Todung Mulya.
Lubis. Sementara tim hukum Prabowo Gibran menilai permintaan agar hakim menghadirkan
Menteri untuk bersaksi kurang tepat meski mereka menyerahkan sepenuhnya putusan pada hakim.
Membantu menghadirkan Menteri Keuangan Republik Indonesia, Menteri Sosial Republik Indonesia.
Menteri Perdagangan Republik Indonesia, Menteri Koordinator Perekonomian Republik Indonesia.
Guna didengar keterangannya dalam persidangan ini, Yang Mulia. Terima kasih, Yang Mulia.
Ya, nanti kami bahas itu. Empat ya, empat menteri ya. Empat menteri yang mulia, betul. Permintaan ya dari paslon 1, sebab kami juga.
Ingin mengajukan hal yang sama, Yang Mulia. Kami banyak sekali mengajukan hal-hal yang berkaitan.
Dengan bansos, kaitannya dengan kebijakan fiskal dan yang lain-lain, maka kami juga ingin.
Mengajukan permohonan yang sama, tapi karena sudah diajukan oleh pemohon satu, kami mendukung apa yang
Sampaikan oleh pemohon satu. Maka mungkin sebaiknya itu tidak diperlukan.
Kedua, bahwa perlu juga dipertimbangkan relevansi daripada kehadiran daripada Pak Menteri tersebut untuk perkara ini.
Baik, itu bagian dari yang nanti kami akan pertimbangkan.